Ruang kerja Direktur Utama PT Dirgantara Indonesia saat ini juga merupakan ruang kerja B.J. Habibie dulu ketika menjabat sebagai Direktur pertama IPTN pada 19.
Kiki Haryadi, produser lapangan CNN Indonesia dan fotojurnalis CNN Indonesia Rusman Rusmana mengajak Anda berkeliling di ruang kerja dan ruang istirahat Habibie saat itu.
Presiden Republik Indonesia yang ketiga Bacharuddin Jusuf Habibie tidak hanya bersekolah di Kota Bandung, tapi juga meniti karir di Kota Bandung.
Saya berkesempatan untuk berada di kantornya saat itu, IPTN yang dulunya yang saat ini bernama PTDI, berada di kawasan Pajajaran, Kota Bandung.
Bisa Anda lihat di belakang saya ini merupakan kantor dari Direktur Utama IPTN saat itu yang pertama, Bacharuddin Jusuf Habibie.
Kalau berdasarkan informasi yang kemudian saya dapatkan dari teman-teman PTDI saat ini, ini merupakan ruangan yang sangat memiliki
Nilai historikal yang cukup tinggi karena memang sudut-sudut ruangannya jelas sama ketika Pak Habibie masih menjabat sebagai Direktur IPTN pada saat itu.
Termasuk juga meja direktur utamanya pun tidak berubah.
Bisa Anda lihat di sini, ini merupakan meja direktur utama saat ini yang kemudian digunakan oleh Pak Habibie di tahun-tahun awal menjadi direktur utama pada tahun 1976 hingga tahun 19.
Yang menarik dari ruangan ini tidak hanya ruang kerjanya saja yang kemudian menjadi perhatian saat.
Tapi juga di belakang ruang kerjanya ini merupakan ruang istirahat dari Bapak B.J. Habibie.
Saya akan tunjukkan kepada Anda bagaimana ruang istirahat dari Bacharuddin Jusuf Habibie. Ini adalah salah satunya.
Ini merupakan tempat makan dari almarhum B.J. Habibie yang saat itu digunakan kurang lebih pada tahun 1976 hingga berakhir masa jabatannya pada tahun 1998 bersama dengan istrinya pada saat itu, Ainun.
Dan satu hal lagi yang akan saya tunjukkan kepada Anda, tepat
Di samping dari ruang makan ini merupakan ruang istirahat pribadi dari Bapak Bacharuddin Jusuf Habibie.
Di ruangan ini, ruangan yang memiliki nilai historis yang cukup tinggi juga dibandingkan dengan ruang kerja tadi.
Ini saya gambarkan kepada Anda, ini adalah ruangan istirahat dari Bacharuddin Jusuf Habibie.
Saya juga mendapatkan informasi, di sini juga tidak ada yang berubah.
Lokasi, tata letak, tata ruangannya pun masih sama.
Dan untuk mengetahui informasi lebih jelas.
Mengenai ruangan ini, saya sudah bersama dengan Ibu Fujiati.
Ini adalah sekretaris direktur utama PT DI saat ini.
Tapi ketika Pak Habibie menjabat sebagai direktur pada saat itu merupakan tim.
Staf Direktorat Produksi di lantai 6 sama satu gedung ini.
Sama satu gedung bersama Pak Habibie.
Paling tidak mungkin ketika tidak berhubungan langsung, tapi paling tidak melihat sosok beliau begitu.
Kalau dari Ibu sendiri pada tahun 1976 hingga 1998, boleh digambarkan sosok beliau itu seperti apa, Ibu?
Saya itu masuk.

87, alhamdulillah dapat pendidikan dan latihan di sini.
Hasil beliau juga alhamdulillah.
Terus kemudian langsung saya jadi staf di lantai 6 Direktorat Produksi.
Jadi saya masuk ke lantai 9 ini tahun 2003 era Pak Edwin Sudarmo, direktur utamanya.
Jadi ruangan ini adalah ruangan istirahat pribadi beliau.
Ini tuh yang sama sekali nggak ada yang diganti.
Bed cover sama bantal aja.
Yang lain sama sekali tidak ada yang dirubah.
Ini ruangan tidak ada yang berubah, tapi kabarnya ini merupakan yang spesial, yang unik begitu ya Bu ya?
Iya, jadi ini tuh desain tempat tidurnya tuh sama dengan kursi dan apa namanya?
Sama persis dengan waktu dijadikan ruang beliau ini.
Jadi ukurannya juga sama, sama seperti itu.
Jadi tidak ada sama sekali yang dirubah.
Terakhir pertanyaan saya, boleh digambarkan sosok Bapak di mata Ibu itu seperti apa ketika tahun tersebut?
Karena kan memang satu tim satu lantai juga.
Paling tidak apa yang menjadi sosok ataupun kesan dari Bapak?
Pak Habibie itu adalah bapak yang sangat baik sekali, murah senyum.
Pokoknya buat contoh anak-anak muda zaman sekarang, jadi pekerja keras.
Didoakan ya, Bu, ya.
SWT mengampuni dan menerima beliau di sisinya, tentunya bersama Ibu Ainun.
Terima kasih. Kita berdoa bersama dengan.
Semoga Allah mengampuni dosa beliau ya.
Amin. Kita berdoa bersama untuk almarhum Bapak dan juga almarhumah Ibu Ainun yang sudah lebih dulu meninggalkan Bapak.
Itulah cerita dari salah satu pekerjaan yang pada saat itu memang satu tim bersama dengan Pak Habibie di lantai 9.
Tahun berapa itu, Bu?
Saya mulai di lantai 9 tahun 2003. Tahun.
2003. Bapak sudah tidak di sini.
Kita doakan bersama mudah-mudahan memberikan sebuah nilai lebih dari sosok Pak Habibie tentu saja.
Demi kemajuan bangsa dan juga negara.
Ini merupakan peninggalan ataupun catatan ataupun rekam jejak yang ada di Kota Bandung.
Kiki Haryadi, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.